Tourism itu ada di sini.
Nah, kalau misalnya kampanye sudah ditetapkan 28 November sampai 10 Februari.
Ku an gitu kak enggak ya berarti?
Dan cenderung menjauh ke atas pohon bila melihat manusia.
Tetapi tekad untuk belajar membuatnya bertahan hingga sekarang.
Iya, itu dia makanya. Iya.
Kemudian bagaimana dengan perubahan status dari DKI ke DKJ?
Perlu cermati lebih lanjut.
Jadi dengan HEPA filternya ini itu sudah enough, tidak perlu Cukup. ya?
PPKM darurat dijalankan dan selama 3 minggu ke depan polusi udara malah naik.
Setelah itu potongan jengkol disangrai untuk menihilkan kadar air yang masih tersisa.
Jadi hanya orang-orang yang mampu membayar saja yang mampu melakukan vaksin.